Tidak ingin turut terpecah belah dengan hiruk-pikuk menjelang pemilihan presiden 2019 mendatang,
Ratusan orang bernama Agus dari Sabang sampai Merauke berkumpul di kawasan Museum MPU Tantular, Sidoarjo, Jawa Timur.
Di Museum Mpu Tantular ini berkumpulnya para Agus-Agus ini pun sebagai ajang untuk melestarikan nama Agus.
Sebagai nama otentik bangsa Indonesia yang sudah semakin terkikis dengan nama-nama berbau barat.
Informasi yang kami hadirkan ini juga akan menutup CNN Indonesia Today.
Hari ini saya Aldi Hawari. Dan saya Amelia Yahya. Sampai jumpa.
Suasana berbeda tampak di kawasan Museum Mpu Tantular Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu siang.
Kurang lebih 400 orang mulai dari dewasa hingga anak-anak yang memiliki nama Agus tumpah ruah di kawasan ini.
Selain berkumpul dan bersilaturahmi sesama pemilik nama Agus,
Acara ini juga dijadikan ajang merayakan hari ulang tahun bersama Agus-Agus lain.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Dalam acara Agus Agus Bersaudara Indonesia kali ini,
Panitia sengaja mengumpulkan para Agus ini agar tak turut terpecah hiruk pikuk menjelang pemilihan presiden 2019.
Selain itu, para Agus-Agus ini ingin melestarikan nama Agus sebagai nama otentik orang Indonesia.
Di antara terjangan nama-nama yang kebarat-baratan.
pemilik utama itu sudah silaturahmi
Pertama itu kita silaturahmi, di mana di dalam itu kita bersyukur tidak ada perbedaan sama sekali.
Genre atau perbedaan jabatan atau segala macam.
Kita hanya berkumpul untuk dari segi sosial saja sebenarnya.
Agus Hanan, warga Sukabumi, dan Heni Agustian mengaku merasa bangga memiliki nama Agus.
Bahkan, nama Agus juga diberikan kepada anak dan cucu mereka.
Pertama saya sebagai bapaknya Agus Hanan.
Dan anak yang pertama Sri Resi Agustian.
Yang kedua, Sandra Agustian. Yang ketiga.
Ulfah Agustian.
Yang keempat, Yuni Hilda Agustian.
Dan yang kelima cucu.
Jadi di mana saja kita berada, ketika kita bertemu dengan yang bernama Agus,
Seakan ya dengan saudara sendiri.
Komunitas Agus Agus Bersaudara Indonesia telah berdiri sejak 2015.
Hingga saat ini, komunitas ini telah memiliki anggota lebih dari 10.
Orang dari Sabang sampai Merauke.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.